Resolusinya banyak, yang terbaik, pokoknya doa yang terbaik dari yang baik.
Semuanya Allah sehatkan, Allah panjangkan usia, Allah lancarkan seluruh pekerjaan.
Insya Allah akan ada album baru.
Terus nyiapin jargon baru nggak sih buat 2018? Nggak pernah.
Nyiapin jargon karena nggak pernah ciptain jargon.
Semua suka spontan.
Ya, biar lebih baik dalam segala hal.
Apa pun itu menjadi lebih baik.
Ada target tersendiri nggak, Teh?
Semua ditargetin biar makin sukses semuanya.
Apa yang saya jalanin biar lancar. Amin.
Resolusi buat 2018 apa nih, Teh?
Nggak ada sih, yang paling pasti mudah-mudahan aku bisa jadi lebih baik dari sekarang.
Ngeluarin album atau proyek apa lagi atau
Ada beberapa, ada beberapa.
Resolusinya mungkin lebih semangat kerja.
Karena resolusinya tahun depan inginnya lebih bahagia, lebih happy aja.
Terus let it flow, jalanin kerjaan dengan bener-bener nikmatin, enjoy, itu aja sih.